Seperti yang sudah disampaikan tadi, tidak hanya India, Malaysia, dan negara lainnya yang kini sedang dihadapkan dengan lonjakan kasus COVID-19.
Brazil pun sedang mengalami hal serupa.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut terkait hal ini, sudah ada Duta Besar Republik Indonesia untuk Brazil, Bapak Edi Yusuf.
Halo, selamat pagi waktu Jakarta, Pak Dubes Edi.
Selamat pagi Mbak Dea dan Mas Iqbal. Semoga sehat selalu.
Amin. Bapak juga sehat-sehat aja ya.
Alhamdulillah. Pak Dubes, boleh digambarkan nggak kepada kami?
Ini kan lonjakan kasus di Brazil ini kembali terjadi.
Setelah kita juga tahu bahwa beberapa bulan yang lalu kasusnya juga tinggi, masuk dalam top 3.
Sebenarnya kalau dari Bapak sendiri melihat apa yang menjadi celah kemudian kasus ini menjadi naik lagi jumlahnya?
Tantangan di Brasil sebetulnya.
Sama dengan di Indonesia, penduduknya sangat luas, sangat banyak, 211 juta dan wilayahnya sangat luas.
Kemudian masyarakat Brazil juga seperti masyarakat Indonesia senang bersosialisasi.
Jadi memang sulit untuk memonitor mobilitas dari masyarakat Brazil.
Tetapi kesadaran untuk melakukan protokol kesehatan juga terus meningkat.
Dan meskipun masih tinggi, seperti digambarkan tadi oleh Mbak Dea bahwa rata-rata 400 ribu kasus baru.
Tetapi dalam 2 minggu terakhir ini trennya sudah mulai menurun.
Di kota Brasilia sendiri saat ini tingkat kematian turun sekitar 38%.
Dan untuk kasus yang baru turun sebesar 15,6%.
Jadi ada tren yang menurun.
Mbak Dea, demikian.
Berarti ini artinya bahwa kalau misalnya di satu sisi ada tren.
Berarti tidak ada.
Reaksi yang dilakukan oleh pemerintah setempat untuk melakukan lockdown seperti halnya yang ada di Malaysia, Pak?
Lockdown sudah dilakukan, Pak.
Satu bulan, selama satu bulan.
Dan sekarang sudah masuk ke program PSBB seperti di Indonesia.
Dengan protokol kesehatan yang lebih ketat.
Jadi sekolah juga mulai dibuka.
Tetapi dengan protokol kesehatan yang cukup ketat.
Pak Dubes tadi mengungkapkan bahwa tingkat kematian sudah mulai menurun di
Di persentasenya sekitar 38%. Di kota Brasilia.
Di kota Brasilia.
Sekitar 30 Untuk kota Brasilia. Sekitar 38%.
Bagaimana sebenarnya fasilitas kesehatan di sana, Bapak?
Karena tingkat kematiannya cukup tinggi juga ya.
Tingkat kematiannya per hari ini 2.000.
Cuma mungkin yang perlu dicatat bahwa tingkat yang sembuh juga cukup tinggi.
Dari 14,9 juta yang.
Juta juga sudah sembuh.
Jadi memang proses penyembuhannya cukup baik.
Dan mungkin yang menarik untuk dicatat.
Ini walaupun agak terlambat.
Tetapi sudah berlangsung sangat cepat.
Jadi sampai hari ini, Mbak Dea dan Mas Iqbal,
Program vaksinasi sudah dilaksanakan.
Untuk pertama kali.
Ini untuk vaksin pertama.
Sedangkan yang sudah divaksin dua kali adalah sekitar 14,8 juta orang.
Mungkin ini juga yang mudah-mudahan dengan makin cepatnya program vaksinasi di Brazil.
Angka peningkatan COVID-19 juga bisa menurun.
Tapi apakah ini artinya bahwa vaksinasi ini khusus untuk warga negara?
Brasil saja ataukah juga termasuk warga negara asing?
Seperti halnya Pak Edi dan juga warga negara Indonesia di sana, Pak.
Untuk program vaksinasi warga negara asing,
Sebenarnya sama dengan warga negara Brazil.
Jadi mereka yang punya izin tinggal di Brazil.
Itu dapat mengikuti program vaksinasi nasional.
Namun tetap berdasarkan urutan prioritas.
Seperti juga di Indonesia.
Jadi di Brazil, urutan prioritas pertama adalah pekerja dan tenaga kesehatan.
Kemudian yang lanjut usia.
Nah, untuk program minggu ini sudah masuk kepada warga masyarakat yang berumur 60 dan 61 tahun.
Nah, warga Indonesia di Brazil ada sekitar 370 orang.
Orang di antaranya adalah rohaniawan atau romo.
Dan sebagian besar dari Romo sudah mengikuti program vaksinasi.
Seperti juga dengan masyarakat Brazil.
Nah, untuk WNI.
Yang lainnya yang berumur 60 tahun sudah bisa divaksinasi.
Jadi di KBRI Brasilia sendiri ada dua staf WNI kita yang sudah divaksin.
Karena memang sudah berumur 60 tahun.
Saya sendiri mudah-mudahan awal bulan depan sudah bisa divaksin.
Karena saya juga akan berumur 60 tahun di bulan Juni.
Pak Iqbal dan Pak Dea.
Bapak tadi menjelaskan bahwa ada sekitar 370 warga negara Indonesia di Brazil.
Kalau saat ini apakah
Ada warga negara Indonesia yang terinfeksi COVID-19, Bapak?
Alhamdulillah kasusnya ada, tapi tidak banyak.
Jadi di KBRI Brasilia sendiri ada dua staf kita yang terkena COVID.
Tapi alhamdulillah sudah sembuh.
Kemudian masyarakat Indonesia yang tinggal di Songpolo ada satu kasus.
Jadi alhamdulillah yang lainnya aman-aman saja.
Sementara ini tidak ada laporan yang terdampak COVID-19.
Soal puasa nih Pak.
Di sana gimana nih Pak menjalankan ibadah puasa di Brasil?
Ini menarik, Pak Iqbal dan Mbak Dea.
Di Brazil kan emang penduduknya umumnya beragama Kristiani ya.
Dari total penduduk 211 juta.
Pelaksanaan ibadah puasa selama COVID ini jauh berbeda dengan di Indonesia.
Mungkin nanti juga Lebaran biasanya tidak ada kupat kecuali di Wisma ya Pak.
Tapi secara umum di sini masjid terbuka untuk taraweh.
Dan juga sekarang ada program itikaf di beberapa masjid di Brazil.
Tetap terbuka tetapi dengan protokol kesehatan yang sangat ketat.
kbri brasilia sebetulnya setiap tahun kita membuka
Dari Brasilia sebetulnya setiap tahun kita mengadakan.
Adakan tarawih bersama dan.
jadi kita mengadakan tarun bersama
dan buka puasa bersama
Tapi karena program PSBB yang ketat, kita melaksanakan secara mandiri di rumah masing-masing, Pak.
Untuk menjaga kesehatan keluarga kita juga.
Sebenarnya boleh digambarkan nggak Pak kepada kami toleransi dari warga sekitar terhadap

Dengan berbagai agama, jadi kita tidak mengalami.
Kesulitan untuk melaksanakan ibadah, baik ibadah sembahyang Jumat maupun ibadah-ibadah lainnya.
Jadi mungkin untuk diketahui.

bahkan apa apa kita mengerjakan orang aslinya

Yang satu masjid yang bisa menampung 500 orang.
Satu lagi masjid agak kecil yang bisa menampung sekitar 200 orang.
Nah, ini kan sebentar lagi mau Lebaran nih, Pak.
Kegiatannya apa saja nih?
Mau jelang Lebaran dan kira-kira ada nggak dari WNI yang tadinya rencana mau pulang kampung?
Akhirnya jadi nggak jadi pulang.
Nah, jadinya harusnya solusinya seperti apa jadinya ini, Pak?
Kebetulan masyarakat Indonesia yang ada di Brazil ini sudah lama tinggal di Brazil, Pak.
Sebagian sudah menjadi diaspora.
Dan mereka umumnya jarang sekali pulang ke Indonesia.
Kalaupun pulang rata-rata 3 tahun sekali.
Untuk menghilangkan kekangenan tentang Indonesia.
Tapi karena program PSBB tahun ini dan tahun lalu kita tidak mengadakan.
Tapi kita mengadakan secara virtual.
Kemudian Christmas bersama dan hari-hari besar lainnya.
Ada kegiatan-kegiatan yang berkumpul makan bersama gitu, Pak.
Cuma karena COVID kita tidak melaksanakan 2 tahun terakhir ini.
Tapi tetap mengadakan pertemuan.
Demikian Mas Iqbal dan Mbak Dea.
Artinya regulasi penerbangan di sana masih boleh lalu lalang ya Pak?
Misalnya ada WNI yang ingin pulang ke Brazil karena memang bekerja di sana begitu?
Di Brazil tidak ada larangan.
Jadi setiap warga negara bisa masuk ke Brazil anytime.
Dan tidak ada program karantina seperti di Indonesia.
Di sini datang ya langsung aja ke Brazil.
Ceritain dong Pak kalau misalnya soal sahur dan juga buka puasa.
Tentunya kan kita kangen ya dengan suasana di Indonesia.
Nah, ini Bapak mengatasinya gimana nih, Pak?
Karena kan belakangan ini kita di Indonesia ini kan lagi ramai nih ngirim-ngirim makanan atau barang-barang segala macam. Nah,
Bagaimana di Brasil sendiri, Pak?
Di sini kalau untuk wilayah kota Brasilia ada.
Jadi kita saling tukar menukar kue.
Tapi kalau sesama.
Teman di wilayah Brazil secara umum sulit dilakukan.
Karena jarak antara satu negara bagian dengan negara bagian lainnya itu sangat jauh.
Jadi karena wilayah Brazil itu kan totalnya 8,5 juta kilometer ya.
Jadi antara satu negara bagian ke negara bagian itu rata-rata di atas 1.300 km.
Jadi semuanya harus pakai pesawat.
Iya ya, harus kirim paket ya.
Kegiatan tukar menukar makanan agak susah di Brazil, Pak. Tapi.
Lebaran ada rencana Pak, mungkin pertemuan terbatas begitu di Wisma dengan para WNI?
Untuk ya ini kita kan ada ketentuan dari pusat ya untuk tidak mengadakan open house.
Jadi kita kalaupun mengadakan di KBRI ya mungkin hanya sholat bersama saja, Pak.
Karena daripada ke masjid, mungkin lebih baik sholat di KBRI saja.
Tapi yang sangat terbatas.
Dan jumlahnya juga.
Tidak lebih dari 20 orang.
Di sana ada nggak sih, Pak?
Hanya sholat Idul Fitri bersama saja. Tidak.
Tidak ada kegiatan lain.
Karena memang di Brazil sendiri sedang diterapkan PSBB.
Tidak ada makan opor bersama kayak tahun-tahun sebelumnya ya Pak?
Mungkin kita akan bikin, tetapi dalam bentuk kotak nanti kita dikirim ke masing-masing.
Karena mereka kangen juga ketupat sama opor.
Iya, masakan Indonesia.
Gampang nggak sih, Pak, kalau misalnya ini apa namanya Kita iya. Pengen bikin rendang.
Kita masyarakat Indonesia di sana yang ingin ataupun kangen masakan Indonesia.
Apakah gampang untuk mendapatkan restoran ataupun rumah makan Asia ataupun Indonesia yang ada di sana?
Di Brazil alhamdulillah sudah ada beberapa restoran ya.
Yang apa namanya menawarkan menu Indonesia.
Jadi ada di Santa Catarina, di São Paulo ada dua.
Ada dua.
Restoran.
Kemudian di negara.
Bagian lainnya di.
Belo Horizonte juga ada.
Kebetulan ada dua orang Brazil yang membuka restoran Indonesia.
Kemudian ada juga diaspora kita yang membuka restoran Brazil, tapi juga ada menu masakan Indonesia.
wah keren banget ya
Tidak ada masalah.
Alhamdulillah masakan Indonesia sudah mulai dikenal di Brazil.
Kalau dulu yang dikenal cuma masakan Jepang dan Korea.
Sekarang masakan Indonesia sudah bisa dipesan di Songpolo lewat online.
Kan tadi Bapak mengatakan bahwa orang Brasil sendiri yang buka restoran ini.
Wah, bangga jadi orang Indonesia.
Namanya Ada Restoran.
Semua ada berarti.
Seperti warteg gitu ya.
Itu orang Brazil anak muda, dua orang.
Mereka pernah ke Bali dan senang dengan masakan Indonesia.
Mereka coba buka online dan alhamdulillah peminatnya dari waktu ke waktu terus meningkat.
Berarti mereka masak sendiri.
Belajar sendiri ya.
Kalah Dea Kartika.
Tolong Pak, dibawa ke sana aja diajarin Pak cara masaknya gimana.
Pak Dubes, ini terakhir.
Ada satu restoran di Santa Caterina.
Kita melatih mereka untuk cara bikin sate, bikin nasi goreng, mie goreng.
Alhamdulillah sudah banyak peminatnya.
Kita Dan rasa
Nggak beda ya. Di beberapa negara bagian.
Saya siap juga, Pak, kalau diajak ke
Ya, Iqbal siapa diajak ke Brazil?
Jadi
Pak Dubes, terakhir ini kan teman-teman WNI dan juga Pak Dubes pasti juga belum ada rencana untuk pulang ke tanah air di Idul Fitri ini.
Boleh disampaikan pesan pesan kepada kerabat, kepada saudara mungkin di Indonesia?
Ya, ingin mengucapkan, menyampaikan doa semoga diberkahi kesehatan dan happy selalu.
Dan mohon maaf lahir dan batin.
Untuk pemirsa Indonesia dan keluarga kami juga.
Baik, Pak Edi Yusuf, Duta Besar Republik Indonesia untuk Brazil.
Terima kasih sudah berbagi-bagi cerita nih dengan kita pagi ini ya.
Saya senang sekali bisa ketemu Bapak ini.
Apalagi kalau misalnya nanti suatu saat kalau misalnya pandemi segera berakhir kita bisa ketemu tatap muka langsung.
Makan sate ya.
Dan makan sate.
Kalau bisa buatannya Pak Yusuf, Pak Edi.
Baik Pak Edi, terima kasih.
Sehat selalu. Mas Iqbal dan Mbak Dea ya.
Baik Pak Edi, terima kasih.